Sedikitnya lima negara mayoritas Muslim mengecam Taliban yang melarang perempuan Afghanistan mengenyam pendidikan di universitas.
Banjir kritikan untuk Taliban datang sejak Rabu 21 Desember, sehari setelah kelompok penguasa di Afghanistan itu melarang perempuan mendapat pendidikan di universitas.
Berdasarkan laman cnnindonesia.com, kelima negara yang mengecam aturan Taliban itu antara lain.
Yang pertama adalah Arab Saudi.
Kementerian Luar Negeri Arab Saudi menyesali keputusan Taliban yang menolak hak perempuan Afghanistan untuk mengenyam pendidikan di universitas.
Mereka meminta Taliban untuk segera mencabut larangan yang melanggar janji rezim itu saat merebut pemerintahan Afghanistan pada tahun 2021 lalu.
Dan selanjutnya Qatar, Kementerian Luar Negeri Qatar juga menyatakan kekhawatiran dan kekecewaan yang mendalam atas pemberlakuan.
kementerian luar negeri qatar juga menyatakan kekecewaan yang mendalam atas pemberlakuan lawan
Qatar meminta Taliban meninjau kembali keputusannya agar sejalan dengan ajaran Islam mengenai hak-hak perempuan.
Ketiga, Uni Emirat Arab.
Kementerian Luar Negeri dan Kerjasama Internasional Uni Emirat Arab menilai keputusan itu membahayakan upaya internasional untuk berinteraksi dengan Taliban.
Demi mengedepankan kepentingan rakyat Afghanistan.
Menteri Luar Negeri Turki mengecam Taliban dan menyatakan larangan Taliban.
Itu tidak sesuai dengan ajaran Islam dan tidak manusiawi.

Yang terakhir Indonesia.
Indonesia melalui Kementerian Luar Negeri juga menyampaikan kekhawatiran atas keputusan Taliban ini.
Menurut Kementerian Luar Negeri, pendidikan adalah hak fundamental bagi laki-laki dan perempuan.
Indonesia pun tidak mendesak Taliban.
Maksud kami memberikan akses pendidikan seluas-luasnya bagi perempuan di negara Asia Selatan itu.